Kementerian Perhubungan telah menetapkan tarif baru bagi perusahaan penyedia jasa transportasi online.
Tarif ini akan disesuaikan berdasarkan zonasi di setiap daerah.
Perwakilan mitra pengemudi yang tergabung dalam gerakan aksi Roda 2 atau Garda mengapresiasi perubahan tersebut.
Walau belum ideal sesuai yang diharapkan.
Igun Wicaksono, Ketua Presidium Gerakan Aksi Roda 2 atau Garda menyebut,
Langkah pemerintah dalam menaikkan tarif ojek online adalah langkah yang telah ditunggu.
Oleh para pengemudi ojek online sejak tahun 2007.
Ia mengapresiasi langkah pemerintah yang telah menetapkan tarif bawah dan tarif atas.
Bagi dua perusahaan jasa transportasi online tersebut.
Walaupun nominal tarif yang ditetapkan belum ideal sesuai dengan harapan para pengemudi ojek online.
Ini mengenai tarif ini bagi teman-teman ojek online.
Sebagian sudah menganggap ini adalah tarif yang ideal.
Namun sebagian masih menginginkan adanya tarif yang lebih ideal lagi.
Masih ada selisih nilai sekitar Rp200 sehingga Rp400 per kilometer di seluruh Indonesia.
Jadi ini yang mesti melalui tahap evaluasi per 3 bulan sesuai dari Kepmenhub nomor 348 tahun 2019 ini.
Sebelumnya kami sudah mengkaji mengenai tarif ojek online ini yang ideal bagi kami ini.
Angka yang keluar itu berdasarkan biaya dari operasional.
Biaya perawatan kendaraan.
Dan biaya lainnya yang memang saat ini terus naik.
Sehingga ini mengikuti, tarif ini akan mengikuti nilai inflasi atau nilai ekonomi yang ada di Indonesia ini.